Wisata bahari di Kepulauan Seribu tak sebatas snorkeling dan diving.
Di masa pandemi ini ada tren wisata memancing.
Melatih kesabaran dengan mengail ikan buruan patut untuk dicoba.
Namun, jangan lupa untuk tetap perhatikan protokol kesehatan 3M.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Perjalanan memancing saya dimulai dari Pulau Pramuka.
Berhubung masih pemula, kali ini saya memancing didampingi rekan-rekan yang sudah biasa mancing di sekitar Pulau Seribu.
Rumpon di sisi selatan Pulau Pari jadi destinasi pertama kami.
Dengan ikut trip privat memancing seperti ini, Anda tak perlu repot.
Semua kebutuhan untuk memancing mulai dari kapal cepat sesuai kapasitas yang diinginkan.
Alat pancing, umpan, cool box, hingga fishing guide atau pawang ikan yang akan memandu selama perjalanan lengkap tersedia.
Namun di masa pandemi seperti saat ini, pemancing direkomendasikan tetap membawa alat pancing pribadi.

Bagi yang belum terbiasa memancing, gampang-gampang susah memang.
Mulai dari teknik menggunakan joran, rel, hingga tarik ulur umpan.
Mulai terasa berat.
Sepertinya kali ini giliran saya yang strike.
Cuaca yang semula cerah tiba-tiba berubah mendung.
Arus air dalam laut pun cukup kencang.
Sehingga kami terpaksa bergeser ke destinasi rumpon kedua di sisi barat Pulau Tidung.
Beberapa ikan seperti kakap merah berhasil terpancing oleh umpan kami.
Memasuki jam makan siang, saatnya kita santap ikan hasil memancing hari ini di tepi pantai Pulau Tidung.
kami mencoba ikan yang sudah dikonsumsi

Hasil mancing sendiri tuh rasanya lebih enak gitu ya.
Dan pastinya ini rasanya fresh banget karena kan tadi langsung dari laut, langsung kita proses.